Pemerintah Kota Bandung akan segera menerapkan pembatasan sosial berskala rukun tetangga atau PSBRT.
Setelah Selasa siang kemarin meninjau persiapan di Kelurahan Sukaraja, Kecamatan Cicendo, Kota Bandung.
Peninjauan ini dilakukan setelah adanya warga di dua RT yang terpapar COVID-19.
Namun kini di antara warga ada yang dirawat di rumah sakit dan melakukan isolasi mandiri di rumah.
Dalam penerapan PSBRT tersebut, menjadi kewenangan kewilayahan menutup akses yang sering dilalui untuk menghindari kerumunan.
Penutupan dilakukan mulai pukul 9 malam dan berlaku selama 14 hari.
Namun hingga saat ini PSBRT belum diterapkan menunggu instruksi dari wali kota yang akan disampaikan pada rapat terbatas Kamis nanti.
Kini dari 151 kelurahan di Kota Bandung, di 61 kelurahan terdapat warga yang positif.
Gubernur 14 hari ini akan melakukan istilahnya apa, konsolidasi lah ya. Nanti pelaksanaan PSBRT-nya apabila sudah ditetapkan. Karena dari perspektif regulasinya kan harus ada SK wali kota yang menetapkan.